Oh, jadi ini ya.
Maksudnya Pandu nyuruh gue ke sini?
Lo udah lama di situ?
Enak banget disamperin ya.
Ini buat lo, Lin.
Buat gua aja, biar gua amanin ya.
Lo kenapa sih?
Dan gak usah nyari gue lagi.
Mengharapkan sesuatu yang gak mungkin terjadi, tau gak?
Masih kurang banyak banget nih.
Gue bingung banget dah.
Lu lihat kagak lah?
Duitnya di celengannya.
Lu lihat Della.
Masa duitnya receh-recehan begini sih, La?
Minta maaf ya sama Nya.
Uangnya udah Lila pakai.
Buat modal usaha balon buat Andra itu.
Ya Allah lah.
Lu kelewatan banget sih.
Duit itu emang buat elu lah.
Tapi bukannya harusnya lu pakai buat yang begituan.
Lu kelewatan banget sih.
Pasti duitnya tuh lebih dari yang di celengan.
Lila bisa jadian sama Andra.
Lila baru punya uang segini.
Gue bukannya masalah.
Duit yang mau lu gantiin.
Yang jadi masalah lu tahu kagak sih?
Kalau gue ini udah terlanjur janji.
Sama yang punya ruko itu.
Kalau minggu-minggu ini nyak mau lunasin tuh sewanya.
Gue kan jadi malu.
Ntar Lila ganti kok, Nyak.
Semuanya ini gara-gara Andra.
Gimana caranya gue ngegantiin duitnya ya?
Ribet banget sih.
Thanks banget, Du.
Lo emang bener-bener teman terbaik gue, Du.
Thanks banget tuh.
Buat apa sih itu balon?
Udah nggak jelas juga bentuknya.
Balon itu berharga banget buat gue, Du.
Karena balon ini, gue bisa ketemu sama Lila.
Dan gue buktiin sama Lila.
Kalau gue masih nyimpen balon ini.
Lu tuh pelan banget sih, Ndra.
Nah, lu deketin Keisha.
Jatuh cinta sama si Lila.
Lu tuh mau yang mana sih?
Gue bener-bener ngerasa kehilangan, Du.
Gue ngerasa kehilangan saat Lila gak ada.
Gue udah gak ada waktu lagi.
Gue harus nyelesain semuanya.
Gue mau nyatain cinta sama Lila.
Lo bantu gue, Indu.
Ya udahlah, ya.
Thanks ya, Du.
Lo emang temen terbaik gue.
Yaudah gue cabut ah.
thanks ya du
Kita tetap temenan kan?
Hubungan kita udah berakhir.
Dan justru aku sekarang ngerasa seneng. Kita lebih

Cuman apa? Udah lah Yandra, gue gak mau ngedenger penjelasan apa pun dari lo.
Gue udah cukup ngerti kok.
Lil, tolong, lo itu salah paham.
Apa yang dibilang Keisha bener, Ril. Itu tuh cuma salah paham.
Yaudah deh, kalau gitu gue cabut dulu ya.
Lil, gue minta maaf ya. Ada yang mau gue liatin sama lo.
Tapi lo dengerin gue dulu ya.
Apaan sih? Gak mau.
Lil, gue mohon sama lo kali ini aja lo dengerin gue ya.
Apaan sih? Gue gak mau.
Please, ya, lo mau ya tutup mata lo?
Gue janji gue gak akan macem-macem sama lo.
Ndra, lu mau bawa gue ke mana sih?
Udah, kamu tenang aja.
Sebentar lagi nyampe kok.
Sampai apaan sih? Ini.
Sekarang kamu duduk ya.
Nah, kalau udah duduk, boleh dong buka mata.
Belum, belum, belum. Sebentar ya.
Itu bunyi apa?
Jangan berisik.
Sebentar lagi dimulai nih.
Apaan yang dimulai?
Ya udah, sekarang kamu bisa buka mata kamu.
Kamu mau kan jadi pacar aku?
lo apaan sih ndra
Apaan sih, Ndra?
Kak.
Kamu mau kan jadi pacar aku?
Indra, sorry banget nih.

Lagu ini ku nyanyikan untuknya.
Hanya.